Setelah gaduh bocornya surat pemberitahuan dimulainya penyidikan atau SPDP atas nama Setya Novanto.
Kali ini giliran kuasa hukum Setya Novanto yang melawan balik dengan mempidanakan dua pimpinan KPK.
Agus Raharjo dan Saud Situmorang.
Keduanya dituding melakukan tindak pidana memalsukan surat dan penyalahgunaan wewenang.
Ancaman pengacara Setya Novanto mempidanakan KPK jika kembali menetapkan kliennya.
Sebagai tersangka kasus korupsi KTP elektronik tampaknya bukan isapan jempol belaka.
Kuasa hukum Novanto, Fredrich Yunadi, menunjukkan surat perintah dimulainya penyidikan atau SPDP.
Dari Bareskrim Polri dengan dugaan kasus pemalsuan dokumen atas nama dua pimpinan KPK.
Agus Raharjo dan Saud Situmorang.
Pasal 263 dengan pasal 421, kemudian junto 2.
Di mana membuat surat keterangan seorang orang benar.
Dan dalam menjalankan tugas tindak pidana korupsi melanggar pasal 421, ancaman hukumnya 6 tahun.
Menanggapi pelaporan pihak Novanto,
Juru bicara KPK Febri Diansyah mengatakan KPK akan menghadapinya.
Dan percaya pihak kepolisian akan profesional dalam menangani dugaan pidana yang dilayangkan kepada pimpinan KPK.
Jadi kami pastikan KPK akan menghadapi hal tersebut.
Dan kami percaya polisi juga akan profesional.
Nama Ketua DPR Setya Novanto kembali mengisi halaman utama berbagai media massa di tanah air pekan ini.
Setelah beredarnya surat pemberitahuan dimulainya penyidikan atau SPDP terhadap Setya Novanto.
Namun, belum ada konfirmasi resmi KPK terkait keaslian SPDP ini.
Sementara itu, menanggapi laporan pihak Novanto,
Kapolri Jenderal Tito Karnavian menjamin tidak akan ada kasus cicak versus buaya.
Terkait terbitnya surat perintah dimulainya penyidikan.
Dengan pihak terlapor Ketua KPK Agus Raharjo dan Wakil Ketua KPK Saud Situmorang.
Saya tidak ingin selaku Kapolri melihat Polri berbenturan dengan lembaga-lembaga lain.
Nanti akan ada pihak-pihak yang diuntungkan.
Oleh karena itu sama, saya menyampaikan komitmen.
Prinsip tidak ingin membuat masalah menjadi gaduh.
Kemudian tidak ingin juga membuat hubungan antara Polri dan
dengan ketua kpk agus roharjo
Kemudian menjadi tidak baik.
Nama Setia Novanto dalam pusaran kasus megakorupsi KTP elektronik berulang kali disebut.
Sempat lepas dari jerat hukum.
Kini publik menunggu kebenaran kabar kembali ditetapkannya Novanto sebagai tersangka.
Di tengah upaya KPK untuk mengungkap tuntas kasus korupsi yang merugikan negara 2,3 triliun rupiah ini.
Gempuran demi gempuran memang terus terjadi.
Tokoh-tokoh kunci dalam kasus ini pun terus diburu agar kasus ini tidak buntu.
Drama KPK versus Setnov tidak usai di kemenangan gugatan Setnov pada pra-peradilan Oktober lalu.
Kali ini giliran kubu Setnov melancarkan serangan balik ke KPK.
Dengan mempidanakan dua pimpinan KPK Agus Raharjo dan Saud Situmorang.
Keduanya dituding melakukan tindak pidana memalsukan surat dan penyalahgunaan wewenang.
Apakah aksi saling serang ini hanyalah bentuk arogansi balas dendam?
Dari kedua belah pihak.
Atau memang ada agenda lain?
Saling jerat Setnov dan KPK menjadi tema editorial view kita hari ini.
Dan telah hadir bersama saya di Studio 2 CNN Indonesia.
Dewan Redaksi CNN Indonesia Alvito Denova Ginting.
Kalau tadi dari Menko Polkam, dari Kapolri juga mengatakan tidak perlu gundah.
Tidak perlu jadi kepikiran nih warga.
Tapi ini sudah menjadi bola liar dan semakin panas.
Kalau kita melihatnya seperti apa ini?
Aksi saling serang ini sekarang?
Sampai sejauh ini sih nggak gaduh ya.
Karena menarik sih sebenarnya kalau dicermati.
Cnn Indonesia sangat tergelitik untuk mengetahui apa yang sebenarnya terjadi.
Yang pertama kita harus ingat bahwa pengumuman SPDP itu dikeluarkan oleh polisi sore hari hari Rabu.
Ketika semua mata, semua telinga terfokus ke Solo.
Ketika ada pernikahan antara putri presiden dengan calonnya.
Jadi ini pertanyaannya kenapa dibuat saat itu, diumumkan saat itu?
Apakah karena kebetulan?
Kalau kebetulan sangat kebetulan sekali gitu.
Sehingga hari itu benar-benar tidak gaduh.
Ya ada satu dua komen, ada satu dua berita.
Tapi kemudian malam harinya orang sudah sibuk lagi dengan resepsi pernikahan.
Kemarin juga orang masih bertanya-tanya.
Yang masih dipertanyakan itu SPDP keluar apakah kemudian kedua.
Agus dan Saud.
Kemudian menjadi tersangka.
Dikatakan tidak, masih jadi terlapor.
Ini juga cukup menggelitik begitu ketika proses penyidikan sudah berjalan.
Posisinya masih sebagai terlapor.
Hari ini Presiden Joko Widodo mengatakan bahwa.
Kalau misalnya tidak ada bukti, saya minta kasus ini dihentikan.
Ya itu Bapak nggak minta juga pasti sudah dihentikan dengan sendirinya.
Karena kalau tidak ada bukti tidak akan ada kasus gitu.
Kemudian yang menarik.
Juga yang disampaikan oleh Saud Situmorang, Komisioner KPK yang mengatakan.
Wah, perjuangan kami tidak ada apa-apanya dibandingkan pengorbanan yang dilakukan oleh Novel.
Ini kan semua bahasa bergestur.
Terakhir, Kapolri mengatakan bahwa kami tidak mau dibentur-benturkan dengan KPK.
Karena ada orang lain atau pihak lain yang mendapatkan keuntungan.
Jadi harus di CNN sangat sangat berusaha untuk mengingat bahwa ini sama sekali tidak sama dengan kasus cicak buaya.
Kasus cicak buaya itu person, bukan personal ya.
Artinya institusi lawan institusi.
Antara Polri dengan KPK.
Yang pertama kasus Susno Duaji, yang kedua kasus SIM.
Dan yang ini kan sebenarnya polisi hanyalah sebagai pihak dalam rantai proses hukum.
Yang harus menyelesaikan laporan yang disampaikan oleh kuasa hukum Setia Novanto gitu.
Nah, karena itu.
Ya kita apakah polisi melaksanakan itu dengan kesadaran atau ada tekanan lain gitu kan?
Karena sebenarnya gini, yang kita harapkan sebenarnya dari Pak Jokowi misalnya adalah.
Saya akan cermati, saya akan perhatikan kasus ini dan saya akan minta kepada.
Polri untuk benar-benar serius melaksanakan kerja dan profesional dalam melaksanakan tugasnya gitu.
Karena banyak orang yang mengatakan agak mustahil ya.
Kalau misalnya surat yang dikeluarkan oleh pimpinan KPK itu palsu gitu.
Kemudian yang menarik lagi adalah ketika ada pihak institusi lain ketiga seperti ini adalah Polri.
Di mana dia sudah melakukan penyidikan, kemudian ternyata tadi baru dapat informasi hanya sebagai saksi sejauh ini.
Anda melihat peranan Polri di sini seperti halnya hanya pengalian kasus besar lainnya atau bagaimana?
Kekhawatiran saya adalah ya Polri tidak punya pilihan karena memang tugasnya dalam proses hukum adalah menerima gugatan dan memfollow up-nya begitu.
Dan mungkin prosesnya belum selesai karena itu memang masuk ke penyidikan.
Dalam proses penyidikan kan kemudian pihak-pihak akan dipanggil misalnya begitu.
Apakah kemudian ini polisi dipakai, misalnya Polri dipakai? Wah, kita khawatir sekali kalau misalnya polisi bisa dipakai oleh kekuasaan atau kekuatan apa namanya tangan-tangan tertentu gitu.
Tapi yang jelas beginilah, kasus ini kan tidak lepas dengan itu common sense sekali.
Kasus ini berhubungan erat dengan apa yang dialami oleh Setia Novanto begitu.
Jadi ini semacam fight back gitu.
Apakah kemudian ini mengantisipasi kalau misalnya KPK mengeluarkan status baru kepada Setia Novanto, ditersangkakan lagi misalnya?
Dan pihak Setia Novanto akan bisa bilang dan mengatakan bahwa oh ini sih balas dendam nih, setelah kemudian kita laporkan kita dijadikan tersangkakan lagi.
Ya, tentu saja dalam ranah hukum opini publik itu menjadi penting, apalagi ini adalah highlighted case gitu ya.
Di mana semua media itu.
Jadi nggak akan pernah lepas segala hal yang terkait dengan kelumit kasus ini gitu.
Yang paling penting buat kita sih sebenarnya sejauh mana komitmen terhadap penegakan hukum ditunjukkan oleh pihak-pihak gitu.
Karena kan KPK kan katanya nggak akan berhenti sampai putusan pra peradilan karena mereka punya bukti yang otentik gitu.
Terkait dengan pelaporan sendiri dari pihak KPK sendiri mengatakan bahwasanya mereka punya strategi untuk kembali melaporkan laporan dari pihak kuasa hukum Setia Novanto.
Karena bisa jadi laporan tersebut adalah laporan palsu karena sampai saat ini belum ada bukti otentik adanya surat palsu dari kasus tersebut.
Bagaimana Bang Vito? Ya.
Ya bisa saja, itu kan proses hukum kan membolehkan hal itu. Kalau misalnya mereka yakin bahwa mereka tidak melakukan dan kemudian mereka rasanya seperti.
Diperlakukan tidak adil dengan dilaporkan, ya mereka bisa melaporkan balik.
Tapi katanya Freddy Yunadi katanya punya bukti otentik yang sudah diserahkan kepada polisi.
Artinya beginilah, CNN Indonesia melihat ini, mencoba melihat ini sejernih mungkin.
Institusi kita sebagai lembaga pers sepakat untuk tidak main pihak-pihakan gitu.
Kalau misalnya memang terbukti melakukan pelanggaran dilakukan oleh pimpinan KPK, ya silahkan diproses.
Tapi itu fatal sekali.
Kalau kita bicara pimpinan KPK bukan hanya Saud dan bukan hanya Agus Raharjo, tapi itu institusinya. Agus Raharjo dan Saud Situmorang nggak mungkin ngetik suratnya sendiri kemudian memproses, apa namanya, membuatnya seolah-olah itu asli gitu.
Nggak mungkin karena ada sistem dan proses di sana yang berjalan dengan baik.
Kalau misalnya itu terjadi, ya patah aranglah kita terhadap komitmen KPK terhadap good governance-nya gitu.
Selesai sudah karir KPK gitu.
Apa namanya, posisi KPK sebagai lembaga yang kredibel.
Tapi kalau misalnya enggak, ya ini mohon disegera dituntaskan oleh pihak-pihak yang punya power, punya kewenangan gitu loh, untuk tidak membuat kita kehabisan energi lagi.
Bayangkan kalau misalnya ada kasus ini, kemudian KPK masih menangani kasus iktp, taruh kata kalau misalnya kita sepakat dengan hipotesa bisa saja KPK melaporkan balik, akan banyak sekali tuh.
Energi akan tercurah dan ribet. Orang bingung sebenarnya apa nih kasusnya gitu.
Lagi, tadi Anda katakan ada pihak lain yang lebih punya power untuk melakukan supervisi dan melakukan kontrol lebih.
Adakah ini di tangan presiden untuk melakukan ini?
Pengalaman kita kan menunjukkan bahwa kasus cicak buaya yang berlangsung selama dua kali itu tuntas ketika ada pembicaraan yang dikelola oleh presiden waktu itu.
Presiden Susilo Bambang Yudhoyono memutuskan untuk memanggil kedua belah pihak.
dan membuat keseluruhan
dan membuat keseluruhan
dan membuat keseluruhan
Adil gitu.
Kalau misalnya memang tidak ada ya dikeluarkan dipondering waktu itu oleh kejaksaan. Yang satu lagi diajak duduk berembuk bersama, sudah kasusnya Kakor Lantas diteruskan.
Kasus terhadap KPK dihentikan.
Harus ada menurut saya karena ini kan ada peran polisi di situ.
Dan polisi itu kan dipimpin oleh Kapolri.
Kapolri itu dipilih oleh presiden dan.
Dan statusnya adalah pembantu presiden.
Seharusnya ya presiden mencermati lebih dalam gitu.
Menggunakan istilah tidak mau mengintervensi hukum.
Dalam kasus seperti ini ya harus dicermati.
Karena kalau misalnya tidak ada mediasi ya ini akan menjadi bulan-bulanan pihak-pihak yang menghendaki dan mengambil keuntungan dari konflik yang terjadi antara KPK dan polisi.
Tapi satu lagi udah yang paling menarik dan dicermati oleh CNN Indonesia adalah apakah publik akan bereaksi terhadap kasus ini.
Karena kasus sebelumnya di mana dalam tanda kutip terjadi kriminalisasi terhadap KPK, itu publik bereaksi dengan sangat signifikan.
Ada posisi dan kekuatan tekan yang cukup besar sehingga pada akhirnya kasus itu diselesaikan.
Dalam tanda kutip diselesaikan.
Kita belum melihat nih.
Jadi Anda mengatakan ketika presiden tidak memberikan sedikit.
Bukan intervensi sih sebenarnya.
Yang kita harapkan presiden lebih one step ahead ketimbang hanya mengatakan kalau misalnya nggak ada bukti saya akan minta kasus itu dihentikan.
Ya kalau nggak ada bukti Pak, tanpa perintah Bapak pasti akan dihentikan oleh polisi.
Yang menarik tadi Anda katakan ini sangat menguras energi baik itu KPK maupun ya kegundahan di masyarakat tentang kredibilitas dari KPK maupun aparat terkait tentang hal ini.
Lalu sampai kapan nih?
Memang terus bergulir, pastinya tidak akan ada endingnya nih, Bang Vito.
Ya, inilah dinamika yang terjadi ya, karena memang kasus iktp itu bukan perkara mudah dan bukan perkara sepele begitu.
Dan posisi Setia Novanto juga ini kan menarik untuk selalu dicermati.
Orang yang selalu mendapatkan rundungan tapi kemudian bisa selalu bebas di lubang jarum gitu.
Nah, apakah kemudian atas pelaporan ini kemudian ada
Upaya yang lebih membuat posisi Pak Setia Novanto itu lebih loose atau lebih bebas, ya kita lihat bersama.
Tapi yang jelas kalau misalnya ini diteruskan ya penegakan hukum dalam konteks pemberantasan korupsi energinya akan terkuras habis.
Ketimbang ngurusin yang begini-begini kan masih banyak kasus yang harusnya bisa diselesaikan.
Kasus iktp sudah bergulir hampir satu tahun, baru ada 5 tersangka dan itu termasuk cukup lama ya.
Dan sekarang beralih ke kasus KPK dan Setnov.
Anda melihat sebenarnya iktp sendiri seperti apa sekarang perkembangannya?
Dan memang Setnovnya bagian dari kasus besar dan apakah memang Setnov memegang peranan penting dalam kasus ini sendiri? Ya.
Ya, mungkin KPK punya caranya sendiri untuk menuntaskan kasus ini.
Apakah kemudian ketika Setnov diambil karena Setnov dianggap pihak yang berposisi signifikan itu ya.
Sangat sangat berpengaruh dalam kasus.
Ini kemudian rantai yang dibawa bisa ketarik gitu.
Saya nggak tahu juga. Tapi kan ini kan kita masih menunggu.
Katanya hari Jumat ini adalah Jumat Keramat kembali, akan ada pengumuman lagi.
Sekali lagi saya katakan kalau misalnya pengumumannya itu, maka kemudian bisa dikatakan.
Ah, gara-gara dilaporkan kemudian balas dendamnya dengan cara mentersangkakan kembali gitu ya.
Ya, itulah fenomena yang mungkin saja terjadi dan akan kita hadapi.
Tapi sekali lagi ini sangat menarik untuk dicermati dan menguras tenaga.
Terima kasih Bang Vito untuk berbincang bersama kami.
Dan kita menunggu perkembangan kasus ini yang sepertinya semakin liar dan semakin besar dalam kasus korupsi KTP ya.